Terima kasih Anda masih bersama kami.
Masa kampanye pilkada seperti saat ini biasanya rentan.
Akan adanya kampanye hitam yang menyerang para kontestan.
Untuk meminimalisir adanya kampanye hitam,
Calon Gubernur Jawa Barat TB Hasanuddin mengaku berkomitmen menolak kampanye hitam.
Sementara di Subang, Ridwan Kamil melantik relawan dari kalangan generasi milenial.
Calon Gubernur Jawa Barat nomor urut 2 TB Hasanuddin.
Menghadiri deklarasi tolak politik uang dan SARA.
Yang diadakan oleh Majelis Ulama Indonesia Jawa Barat.
Dalam pertemuan yang membahas maraknya politik uang dan SARA,
TB Hasanuddin menyatakan komitmennya untuk tidak melakukan kampanye hitam.
Tentu saya tahu persis main SARA itu ya, itu dilarang sesuai dengan undang-undang.
Yang kedua, saya ini mantan pejabat petugas keamanan.
Ya tidak mungkinlah saya begitu.
Melakukan hal seperti itu.
Buat saya, justru saya mengajak kepada siapa pun rakyat Jawa Barat.
Untuk tidak bermain SARA dalam konteks ini.
Kemudian juga main fitnah dan sebagainya.
Sementara itu calon gubernur Jawa Barat nomor urut 1 Ridwan Kamil.
Rabu sore melantik relawan dari kalangan generasi milenial di 30 kecamatan sekabupaten Subang.
Pelantikan digelar di Graha Sofia Subang berbarengan.
Dengan pelatihan public speaking.
Ridwan Kamil sendiri optimis bisa memenangkan Pilgub Jawa Barat 2018.
Sudah saya sampaikan tadi, pasangan Rindu ini secara usia adalah pasangan calon gubernur.
Wakil gubernur yang paling dekat dengan milenial.
Tentulah kami ingin merangkul berkomunikasi.
Tapi utamanya adalah mengajak mereka untuk proaktif.
Tidak golput ya.
Tidak, jangan komplain-komplain.
Tapi tidak mau turun ke dalam aspirasi politik.
Ridwan Kamil sendiri berpasangan dengan Cawagup Uu Ruzhanul Ulum.
Dalam kontestasi Pilgub Jawa Barat 2018 ini.
Tim Liputan, Transmedia.